Saudara, seorang ibu hamil ditemukan tewas di sebuah ruko di Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Hasil penyelidikan polisi menunjukkan korban tewas akibat dibunuh.
Rekaman CCTV ini, saudara, memperlihatkan momen sebelum korban ditemukan tewas di sebuah ruko di Jalan Boulevard Raya, Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Tampak korban bertemu dengan seorang pria di dalam ruko pada Jumat 19 April.
Pria tersebut membawa koper dari dalam ruko dan sempat berbincang dengan korban, saudara.
Tak lama kemudian, pria tersebut pergi meninggalkan ruko.
Pada Sabtu pagi, ibu hamil kemudian ditemukan tewas di lantai 3 ruko dengan kondisi tergeletak dan bersimbah darah.
Polisi pun langsung mendatangi lokasi dan melakukan olah tempat kejadian perkara.
Sementara itu, saudara, jenazah korban langsung dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati untuk divisum.
Hasil olah tempat kejadian perkara sementara, polisi berhasil mengantongi identitas seseorang yang diduga pelaku pembunuhan terhadap ibu hamil tersebut.
Terduga pelaku berhasil diidentifikasi berdasarkan hasil penyelidikan dan juga analisa video rekaman kamera pemantau di sekitar lokasi kejadian.
Polisi kini tengah melakukan pengejaran terhadap terduga pelaku.
ketika di temukan terduga pelaku
Mayat salah seorang perempuan di Kelapa Gading yang bersimbah darah diduga dibunuh.
Kemudian dari hasil olah TKP, analisa serta penyelidikan, kami telah mengantongi identitas pelaku.